Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar atau Caimin akan memutuskan siapa koalisinya untuk maju di Pilpres 2024 sebulan ke depan.
Caimin menegaskan kadernya siap.
Pernyataan Caimin sampaikan di sela acara pelantikan Laskar Ijo Royo Royo di Semarang, Jawa Tengah pada kemarin.
Caimin tidak secara gamblang menjawab pertanyaan media akan berpasangan dengan siapa di Pilpres 2024.
Tapi Caimin menegaskan seluruh kader PKB siap bekerja keras untuk meraih sukses di pemilu.